Hal yang sama, kemarin sudah ada usulan dari BUJT lainnya, dari Bakauheni ke Tembaga Besar, Kayu Agung.
Selain itu yang dari Binjai Medan juga diberi diskon.
Jadi saya kira yang mudik dan balik nanti ada diskon, terutama yang Bakauheni Terbanggi Besar Kayu Agung.
Dan sebaliknya Kayu Agung Depan Besar Bakauheni.
Yang saya tunggu ini yang Merak, belum ada ajuannya.
Mudah-mudahan beliau bisa memberikan diskon.